Di dalam Undang-Undang TNI itu tidak ada aturan tentang atau pasal tentang tentara bayaran.
Terima kasih Mas Mario sudah menghubungi kami.
Ini perlu kami klarifikasi. Yang pertama, TNI itu di dalam Undang-Undang TNI itu tidak ada aturan tentang atau pasal tentang tentara bayaran.
Sudah firm. Dan TNI itu mempunyai empat jati diri TNI.
TNI rakyat, TNI pejuang, TNI nasional, dan TNI profesional.
Empat itu aja jati diri kita. Tidak ada jati diri kelima TNI bayaran, tidak ada.
Jadi 4 jati diri itu yang menjadi pegang kami dalam peran tugas.
TNI berjuang, kami bertugas untuk menjaga kedaulatan negara.
Kedaulatan yang sudah diemban oleh negara. Yang keempat, tentara profesional itu.
Bahwa kita bertugas profesional sesuai dengan undang-undang dan kita tidak melakukan politik praktis.
Jadi bisa dipastikan rilis yang disampaikan oleh Kedutaan.
Rusia.
Kalau memang itu orang Indonesia.
Kami dapat memastikan itu bukan TNI.
Karena TNI kalau masih aktif, tidak semudah itu Mas keluar.
Kemudian juga keluar negeri, jangankan keluar negeri, Mas, keluar asrama aja kita ada surat izin dan itu semua itu terrekod, terdata mulai apel pagi sampai apel sore besok paginya.
Sehingga tidak mudah bagi mereka keluar tanpa izin. Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.